Dan matahari akan terbit untuk melihatnya dan mendengarkan suaranya yang merdu.
Aku melihatmu di dekat rumahku sekali lagi.
Akan kuberikan kepada burung-burungku.
Aku tahu orang bodoh bukanlah makananmu.
Ya, dalam banyak kesempatan.
Caroline memang memiliki suara yang merdu.
Tapi bisakah kau menyalahkannya karena marah sesekali?
Soalnya, Caroline memang cantik.
Tapi dia juga muak dengan perhatian yang diterima kecantikannya.
Pelayan akan melakukan apa pun untuk kecantikanmu.
Aku tidak mengerti kau bisa jenuh dengan itu.
Tidak, Bibi Tabby.
Aku tidak membenci kecantikanku.
Aku suka melihat diriku di cermin.
Tapi aku lebih dari itu.
Adakah yang tahu betapa aku sangat menyukai akuntansi?
Tidak ada yang peduli untuk memahamiku.
Selain mata ceri dan juga bibir merahku.
Oh, aku hampir lupa.
Utusan raja telah meminta bantuanku untuk mencari seorang akuntan.
Untuk mengelola keuangan mereka.
Apa? Mengapa kau tidak mulai dengan itu?
Aku akan berusaha sebaik mungkin.
Aku akan bekerja sehebat mungkin.
Kau pasti bercanda.
Kau tidak dapat melamar posisi ini di istana.
Selain itu, saat istana melihatmu.
Aku yakin mereka akan melamarmu secara langsung.
Oh, itu sebabnya aku di sini.
Oh, kau tidak akan percaya ini.
Raja telah melihat fotomu dan dia ingin kau menikah dengan putranya.
Wow, aku hampir berpikir aku sepotong pakaian.
Bibi Tabby mencoba yang terbaik untuk meyakinkan Caroline.
Untuk mempertimbangkan lamaran itu.
Tapi Caroline tidak mau mendengarkan.
Dia ingin melamar posisi akuntan kerajaan sebagai gantinya.
Oh, tidak ada kemenangan denganmu.
Hahaha, ya ampun.
Di mana aku menyimpan maskerku?
Alergi debuku kumat.
Aku harus pergi.
Kau pikirkanlah lamaran itu.
Dan jangan terburu buru dalam mengambil keputusan.
Caroline tahu bahwa bibinya hanya menginginkan hal baik untuknya.
Tapi dia tidak memikirkan itu.
Itu sangat bisa diterima.
Keesokan harinya, ketika Bibi Tabby mampir untuk menasihati Caroline.
Tentang mempertimbangkan lamaran, tapi tidak ada orang di rumah.
Dan di ujung lain kota di istana.
Seorang wanita bermasker baru saja ditunjuk sebagai akuntan kerajaan.
Kau menyelesaikan semua tesnya.
Pekerjaanmu baik sekali.
Aku yakin kau akan melakukan baik di sini.
Aku biasanya tidak dipuji untuk pekerjaanku.
Tidak masalah, Yang Mulia.
Aku sangat berterima kasih padamu.
Jika aku boleh bertanya, mengapa kau memakai masker?
Baiklah kalau begitu.
Aku bekerja untuk terlambat.
Maksudku terlambat untuk bekerja.
Seorang akuntan kerajaan tidak akan mudah.
Beberapa minggu berlalu.
Dan Caroline menjalani kehidupan yang luar biasa.
Dia ditawari tempat tinggal kerajaan oleh raja.
Agar dia bisa beristirahat dengan baik.
Caroline akan membenamkan dirinya dalam pekerjaan sepanjang hari.
Dan beristirahat di kamar kerajaannya pada malam hari.
Tapi pangeran selalu curiga.
Dengan akuntan bermasker baru.
Ini adalah istana kerajaan, kau tahu.
Kami punya pelayan untuk membersihkan istana hari demi hari.
Tidak ada debu di sini.
Lalu kenapa bermasker?
Jadi menurutmu tidak ada debu di udara, pangeran?
Sudahkah kau memanggil ilmuwan?
Dan meminta mereka melakukan eksperimen?
Vakum memiliki udara dan udara memiliki debu.
Heather dan Caroline sering bertatap muka.
Dan tak satu pun dari mereka saling tertarik.
Kami punya masalah dengan laporanmu ini.
Aku tidak bisa mengerti sepatah kata pun dari apa yang tertulis.
Karena itu bukan laporanku.
Itu catatan kasarku.
Kau benar-benar pintar, bukan?
Kau memiliki masalah dengan pena yang aku gunakan untuk menulis laporan?
Sebenarnya aku datang untuk memujimu atas pekerjaanmu.
Kau pasti seorang profesional.
Maksudku, perhitungannya sangat.
Apa kau menangis?
Oh, terlihat untuk pekerjaanku jelas merupakan pemicu.
kalau kau menangis
Hahaha.
aku akan menangis juga
Aku mengerti.
Kau lihat, aku adalah putra raja.
Jadi semua pencapaianku selalu dipertanyakan.
Dan semua penghargaan diberikan kepada garis keturunan kerajaan.
Kami punya banyak kesamaan daripada yang kau kira.
Dan itu menandai awal dari sebuah cerita yang tidak pernah terpikirkan oleh Caroline.
Di satu sisi di mana persahabatan Caroline dan Heather tumbuh.
Dan berubah menjadi sesuatu yang istimewa.
Ada orang-orang yang mencari Caroline di kota.
Seperti Bibi Tabby.
Dia kabur karena aku.
Aku seharusnya tidak pernah menekannya.
Dan putra pemilik tanah terkaya di kota.
Aku ingin tahu di mana dia.
Caroline tidak pernah tertarik pada Primus dan kekayaannya.
Tapi Primus telah bersumpah pada dirinya sendiri.
Bahwa dia akan membuat Caroline jatuh cinta padanya.
Dan janji ini telah membuatnya pergi ke.
Orang bijak palsu.
Apa akan berhasil?
Apakah awan punya air di dalamnya?
Oh, kau tidak tahu.
Ya, jawabannya adalah ya.
Tapi seperti idenya.
Ramuan orang bijak palsu selalu melakukan kebalikan.
Dari apa yang dimaksudkan.
Kau akan jatuh cinta denganku sekarang.
Apakah kau baik-baik saja, Primus?
Dan sekarang Caroline hilang selama berbulan-bulan.
Primus kehilangan akalnya.
Berapa lama ini akan berlangsung?
Dan lebih baik aku tidak terkejut lagi.
Mantra ini tidak sempurna.
Kupikir telah menambahkan sedikit lebih banyak kejutan untuk bedakmu.
Mungkin itu sebabnya kau terhambat.
Oh, lihat dia.
Dia ada di istana.
Di ruang gelap yang penuh dengan gulungan.
Buku-buku membosankan dan pena dan kalkulator.
Dia diculik oleh istana.
Dia seorang akuntan bermasker, kau jenius.
Ya, aku bahkan tidak tahu dia tahu cara menghitung.
Akan kupastikan dia jatuh cinta padaku kali ini.
Ya, kali ini pastikan ramuannya tidak terhirup olehmu.
Ini adalah ramuan cinta yang paling ampuh.
Taburkan sedikit padanya, dan dia akan jatuh cinta padamu.
Untuk menambah kekacauan yang tidak pernah berakhir, raja memanggil putranya.
Heather, aku telah memilih seorang gadis yang cocok untuk kau nikahi.
Apakah ini tentang gadis tercantik di kota yang ayah bicarakan?
Ayah, sudah kubilang aku tidak bisa menikahi seseorang yang tidak kukenal.
Pangeran Heather mencoba berunding dengan ayahnya dan mengatakan bahwa dia sebenarnya jatuh cinta dengan akuntan bermasker.
Tapi raja tidak mendengarkan dan bertekad untuk membuat putranya menikah dengan gadis.
Cantik itu. Apa yang tidak mereka sadari adalah bahwa mereka sebenarnya berbicara tentang wanita yang sama, Caroline.
Lihat saja fotonya, ya.
Pangeran Hatter melirik foto itu dengan setengah hati.
Tapi saat itu, koki kerajaan memasuki ruangan dan secara tidak sengaja menjatuhkan kue keju.

kau tidak bisa menangkapnya
kau tidak bisa menangkapnya
kau tidak bisa menangkapnya
Dan saat itulah Pangeran Hatter benar-benar melihatnya.
Terlihat untuk pekerjaanku jelas merupakan pemicuku.
Tentu saja, itu sebabnya dia memakai masker.
Dia ingin dilihat siapa dia dan bukan karena penampilannya.
Akuntan bermasker adalah putri bermaskerku.
Ayah, aku menyayangimu dan aku menyukai keputusanmu.
Akan kunikahi gadis cantik di foto ini.
Aku harus pergi sekarang. Dah.
Pangeran Hatter berlari ke kediaman kerajaan untuk bertemu dengan cinta sejatinya.
Dan melihat Primus sudah ada di sana.
Berhentilah, pangeran. Dia akan jatuh cinta padaku.
Mengapa ini tidak berhasil?
Dan sekali lagi, tanpa ada yang melakukan apa-apa, Primus menjadi mangsa perbuatannya sendiri.
Ramuan itu dikosongkan ke matanya.
Dan dia jatuh cinta pada dirinya sendiri.
Oh, aku sangat tampan dan.
aku sudah berhasil
aku sudah berhasil
aku sudah berhasil
Pangeran Heather menyatakan cintanya kepada Caroline yang menerima cintanya tanpa ragu.
Caroline dan Heather menikah dalam sebuah upacara besar.
Caroline tidak pernah memakai maskernya lagi sejak kejeniusannya diketahui sekarang.
kepala maskernya tidak pernah dimakai
Tapi untuk Pangeran Heather, dia akan selalu menjadi putri bermaskernya.
Namun demikian, mereka hidup bahagia selamanya.